Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur mengeluarkan guguran lava pijar dengan jarak luncur sejauh 300 meter dari puncak kawah.
Meski demikian, status gunung api tertinggi di Pulau Jawa itu masih di level 2 waspada.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru periode 27 November 2020 pukul 00 hingga 24.
Gunung Semeru mengeluarkan letusan 2 kali, guguran 3 kali, hembusan 7 kali, vulkanik dalam 2 kali.
Tektonik lokal satu kali, dan tektonik jauh tiga kali.
Gunung api tertinggi di Pulau Jawa ini masih berstatus waspada level 2.
Warga diminta tetap tenang dan waspada, terutama potensi banjir lahar dingin Gunung Semeru.
Mengingat saat ini masih sering terjadi hujan.
Petugas mengimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas dalam radius 1 km mulai dari kawah aktif.
Dan di wilayah sejauh 4 km di sektor lereng selatan Tenggara.
Yang merupakan wilayah bukaan kawah aktif Gunung Semeru sebagai alur luncuran awan panas guguran. Itu guguran lava pijar dan itu masih jauh dari pemukiman dan masih jauh dari hutan yang ada di lereng Semeru. Yang tadi pagi itu kategorinya apa itu? Kategori guguran lava pijar. Tuh, jarak luncurnya? Jarak luncurnya
Sekitar 3 kilo dari puncak. Dan itu masih aman. Itu masih aman dan jauh dari KRB 1, KRB 2, KRB 3 masih itu jauh. Tapi tetap kita tetap waspada dan berhati-hati bahwa sekarang ini cuaca ekstrim.
Dan mau menghadapi musim penghujan.